Anda sedang mencari perabotan kamar mandi baru namun anggarannya terbatas.
Nah, coba mampir ke sentra sanitari bekas di kawasan Pasar Rumput, Jakarta Selatan.
Meski bekas, kualitas dan kebersihan barang-barang yang dijual ini dijamin tidak akan mengecewakan, bahkan terlihat baru.
Anda mungkin tidak akan mengira bahwa perlengkapan kamar mandi mengkilap yang disusun rapi di depan sejumlah toko di Jalan Minangkabau Barat, Jakarta Selatan ini merupakan barang bekas.
Berbagai produk keramik kamar mandi mulai dari toilet, wastafel, tempat sabun dinding, serta kran dan kepala pancuran stainless steel preloved bisa Anda dapatkan di sentra perlengkapan kamar mandi bekas yang berada tidak jauh dari pasar rumput.
Meski sudah pernah digunakan, barang-barang ini terlihat bersih dan dalam kualitas baik.
Pedagang pun menawarkan garansi jika barang yang dibeli tidak direkondisi.
Sekitar 6 bulan, Pak. 6 bulan, kadang setahun nyampe, tergantung orangnya setahun, oh, bolehlah setahun gitu lah. Kalau garansi keramik boleh seumur hidup, Pak. Masalahnya asli, nggak ada cat-catan ulah.
Beragam jenis merek dan tipe toilet bekas bisa Anda temukan di sini dengan harga mulai dari Rp450.000 sampai Rp4,5 juta.
Dalam sehari, pedagang mengaku bisa menjual puluhan toilet, wastafel, dan keran stainless steel bekas.
Pembeli tidak hanya berasal dari Jakarta dan sekitarnya, bahkan mencapai luar Pulau Jawa.
Hal itu berkat model bisnis penjualan daring yang membuat perdagangan semakin laris karena pembeli tidak perlu.
Datang langsung ke lokasi.
Kualitas barang yang bagus bahkan membuat sejumlah pembeli datang berulang kali.
Tidak hanya itu, harga yang miring juga menjadi alasan mereka terus datang kembali.
Ini tuh barang second memang, tapi kualitasnya hampir sama kayak yang baru.
Karena mendingan kalau saya dari beli baru, mendingan beli sini.
Harga lumayan, misalkan perbandingannya kalau di baru itu 2,8, sini 1 juta masih dapat.
Bersih-bersih juga sini.
Ini tuh udah pembelian, udah 5 kali beli sini.
Pada umumnya sanitary bekas yang dijual diperoleh dari bongkaran bangunan.
Tidak dipungkiri ketika diterima, terkadang dalam kondisi kotor.
Namun dengan usaha maka bisa disulap menjadi seperti baru kembali.
Oke, baik, sekarang kita akan coba melihat bagaimana sulitnya untuk membersihkan wastafel ini.
Nah, ini wujudnya sebelum dibersihkan, nanti kita akan lihat bagaimana hasilnya sesudahnya.
Nah, untuk membersihkannya saya mau sengaja pakai perangkap keamanan karena memang kita menggunakan zat kimia berbahaya untuk membersihkannya.
Jika Anda bertanya kenapa saya menggunakan semua perlengkapan pengaman ini,
Itu karena cairan yang digunakan untuk membersihkan perabotan bekas adalah asam klorida atau HCl.
Terlihat bagaimana kera.
Dan cat melepuh dan rontok ketika terkena cairan tersebut.
HCl dapat membuat kulit terasa terbakar.
Sementara jika terhirup dapat menyebabkan kerusakan paru-paru, sesak nafas, pingsan, dan batuk darah.
Dan jika terkena mata dapat merusak penglihatan secara permanen.
Sedangkan jika tertelan dapat membuat sakit perut luar biasa.
Setelah dibilas, perbedaan mulai tampak.
Namun masih harus dilakukan pembersihan.

jika perut terbakar

Pekerjaan ini memerlukan cukup banyak tenaga.
Dan setelah melakukannya untuk beberapa saat,
Rasanya seperti sedang berolahraga.

maka harus menggunakan kertas kering
selama tiga puluh menit
perut terbakar akan terlihat lebih jelas

Dalam sehari ini para pekerja bisa membersihkan sampai 4 sampai 5.
Jadi memang membutuhkan tenaga.
Dan sesungguhnya saya masih belum selesai.
Masih kotor belakangnya.
Jadi masih harus banyak melakukan.
Oke.
Selain menjual perlengkapan kamar mandi bekas,
Toko-toko di sini juga menerima perbaikan.

suku cadang wc rusak

Seperti itulah bisnis toilet bekas.
memang jika anda ingin menghemat uang
Memang jika Anda ingin menghemat

Tidak keberatan menggunakan sesuatu yang mungkin.
Pernah digunakan oleh orang lain, maka Anda bisa menghemat.

Sehingga tidak salahnya mampir dan mungkin.
Lihat-lihat dulu di Pasar Sendotari, Pasar Rumput.
Arya Ditotama, Maranatha Tampubolon, Jakarta.